Coba cara yang kedua gimana?
Sama-sama memudahkan nggak?
Berarti saya berhasil.
Ini juga cara yang dilakukan orang-orang Italia.
Ya. Jadi bukan pakai garpu terus pisau.
Itu justru menyulitkan mereka.
Orang-orang Italiano melakukan seperti ini oh.
Iyo. Jadi, silakan saja, Alfian. Nah. Tuh.
Kan kalau makan juga harus bersih-bersih pakai tisu.
Kan kadang-kadang juga apa sausnya suka ada di mana-mana.
Gitu ternyata. Iya, karena memang kan banyak macamnya juga.
Iya, kalau kita berbicara soal tisu.
Memang berbagai macam jenis tisu ini lazim kita temui.
Dan kita gunakan sehari-hari.
Namun ternyata jangan asal pakai loh.
Karena tisu sebaiknya digunakan sesuai dengan peruntukannya.
Ini sering kali disalahgunakan tempat kita nih.
Iya, ini betul apa enggak?
Betul nih, ini tisu meja atau tisu wajah kadang-kadang.
Jadi memang khusus untuk membersihkan daerah-daerah wajah.
Ataupun tangan kita.
Nah, alih-alih untuk kebersihan.
Salah memakai tisu malah bisa berpotensi.
Potensi membawa penyakit maupun iritasi.
Ini harus Anda lihat.
Tisu wajah, tisu basah, tisu makan, hingga tisu toilet.
Lazimnya digunakan sesuai dengan fungsinya.
Namun tak jarang kita menggunakan tisu.
Tidak sesuai dengan peruntukannya.
Seperti tisu wajah maupun tisu basah.
Yang bagi beberapa wanita merupakan benda.
yang harus adil

Biasanya untuk jaga-jaga bila harus ke toilet.
Yang tidak menyediakan tisu.
Lain cerita bila kita ke warung makan.
Beberapa warung makan menyediakan tisu toilet.
Sebagai tisu yang disiapkan untuk pelanggan mereka.
Jadi kita lihat dulu fungsi dari tisu ini apa.
Jadi nggak bisa satu tisu itu kita pergunakan.
Untuk segala macam organ ya.
Misalkan tisu makan kita pakai untuk bersihkan muka.
Atau tisu makan kita pakai untuk membersihkan organ intim.
Setelah kita buang air besar atau buang air kecil.
Sesuai fungsinya, tisu wajah baiknya digunakan untuk wajah saja.
Bila ingin menggunakannya untuk membersihkan organ intim,
Harus dipilih yang tidak berbau dan tidak mengandung paraben.
Untuk tisu makan tentu saja digunakan.
Untuk membersihkan mulut setelah makan.
Tisu toilet tidak dianjurkan untuk digunakan sesudah makan.
Karena serpihan tisu toilet tipis dan mudah larut dengan air.
Dikhawatirkan hal itu bisa masuk ke mulut.
Sehingga bisa mengganggu proses pencernaan dan pernapasan.
Sementara tisu basah cukup digunakan seperlunya.
Hindari yang mengandung alkohol karena dapat merusak kulit.
Sebaiknya jangan menggunakan tisu basah ke wajah sebagai pembersih make up.
Kecuali tisu basah yang memang khusus untuk membersihkan makeup.
Apalagi tisunya tuh tisu basah paling sering ya.
Jadi kita ngerasa dengan pakai tisu basah ini.
Kita jadi bersih banget, bisa ngebersihin.
Bahkan untuk
Bersihin make up mendadak gitu, pakai tisu basah aja kita bersihin make up.
Atau kita bersihin untuk setelah buang air kecil, kita juga pakai tisu basah.
Tapi sebenarnya justru itu banyak kandungan yang nggak boleh kita pakai.
Karena itu, sempatkan waktu untuk membaca dan memahami lagi kandungan-kandungan tisu.
Sebelum membeli atau menggunakannya.
Debbie Astari, Jakarta.